Namun hal ini juga diantisipasi dengan pemberlakuan ganjil genap.
Ngelihat dua tim ini main lagi di Jakarta.
Akan berlanjut sampai akhir tahun.
Disampein ke kakak lu gak?
Jadi mereka terpaksa harus meninggalkan rumah ketika sore jelang malam.
Ya kasarnya dibohongin aja nih si Jordan nih.
Baik, ini kalau kita lihat hari ini kan Martin Paes ini mengambil sumpahnya resmi menjadi WNI gitu ya.
Itu memang ada banyak faktor yang mempengaruhi.
Di tengah-tengah sedang melakukan sidak proyek.
Yang Prawira dan PJ akan mainnya tanggal 19 gitu. Tapi yang lainnya tetap akan main di tanggal 17 di